Rabu sore, jenazah Odi Agam dimakamkan di pemakaman umum Menteng Pulo, Jakarta Selatan.
Selain keluarga dan kerabat, beberapa musikus mengantar penyanyi dan pencipta lagu tersebut ke tempat peristirahatan terakhirnya.
Odi Agam meninggal Rabu siang di Rumah Sakit Persahabatan Jakarta Timur saat menjalani perawatan akibat stroke dan sakit ginjal yang dideritanya.
Karena dari awal Odi Agam ke Jakarta itu ketemu sama saya, dan pertama kali Odi Agam saya yang orbitin dengan bawain lagu saya yang berjudulnya Akhirnya.
Oddie Agam saya jadikan bintang tamu di album saya, dan alhamdulillah dari lagu akhirnya itu dia terkenal dan menjadi pencipta lagu terkenal juga dan menjadi pencipta lagu hits dan banyak menciptakan lagu hits dan banyak sekali penyanyi-penyanyi yang membawakan lagunya dia.
Dan alhamdulillah Odi Agam sampai akhir hayatnya masih ingin berkarya dan terus ingin berkarya, tapi sayangnya tidak tersampaikan.
Ada satu lagu yang belum selesai oleh Aldiano.
Sejumlah musikus tanah air menyampaikan duka cita mereka atas meninggalnya Odi Agam.
Adi MS misalnya, mengunggah fotonya bersama Odi ke akun Instagramnya.
Adi MS menyebut almarhum.
Odi juga merupakan salah satu pendiri Twilight Orchestra.
Selain itu, Melly Goeslaw mengungkapkan duka citanya dengan mengunggah foto dan lagu ciptaan Odi ke akun Instagramnya.
Bagi Melly, Odi adalah musikus yang menginspirasi seniman musik sekaligus memberikan pemasukan bagi negara dari pajak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.